Itu gak bisa diceraikan begitu saja. Gak bisa.
Kalian berdua gak usah ikut campur.
Setelah anak itu lahir.
Aku akan menceraikan kamu.
Sampai masa idahmu selesai.
Tapi sekarang yang terpenting.
Kamu harus menjelaskan semuanya pada Bella.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Aduh, kaki Neneng sakit. Masih
Udah sana pergi ya.
Ke mana lagi aku harus pergi, Pa?
Aku udah menentang Reno.
Kak Iko dan juga Kak Nur.
Hanya untuk menemui Afif.
Tapi Afif malah menyakiti aku, Pak.
Sekarang aku hancur.
Reno, Kak Iko, dan juga Kak Nur.
Benar. Aku yang salah.
Aku gak berani pulang ke rumah Reno, Pak.
Aku gak tahu apa yang harus aku bilang ke mereka.
Ini semua salah aku.
Ini semua salah aku, Pa.
Kenzo, Alika, kalian kok belum makan juga sih?
Nanti makanannya keburu dingin loh.
Kita makan yuk.
Kenzo nggak mau makan.
Kenzo maunya Tante Bella.
Iya, kalian udah biarin Tante Bella pergi.
Sementara kami sekolah.
Papa, Papa tuh harusnya menikah sama Tante Bella.
Biar Tante Bella nggak pergi-pergi lagi.
Andai papa bisa menikah dengan Tante Bella.
Papa pasti menjadi pria yang paling bahagia di dunia ini.
Suatu hari kelak.
Kalian akan mengerti.
Kalau di dunia ini.
Cinta adalah hal yang paling sulit dipahami.
Mah, mah, tunggu dulu lah.
Kenapa sih, Mah? Kita nggak udahin aja drama kita.
Aku udah gak tahan.
Please lihat Mama baik-baik.
Nggak begitu caranya menjalani kehidupan, oke?
Kita keruk dulu harta mereka sampai sehabis-habisnya.
Baru kita tinggal pergi mereka.
Tapi kan kita mengandalkan surat palsu kehamilan itu.
Kalau sampai ketahuan gara-gara perut aku nggak membesar juga gimana?
Gini ya, paling enggak butuh waktu 4 bulan.
Untuk membuat perut kamu itu terlihat seperti orang hamil beneran.
Kamu tenang aja.
Biar mama yang urus.

Aku nggak mau, Ma.
Aku nggak mau minum obat.
Jangan gitu dong.
Kan biar cepet sembuh.
Yuk, minum obat yuk.
Afif mau bicara sama Bella, Pa.
Afif harus jelaskan semuanya sama Bella.
Kalau kamu menyuruh aku berani bersumpah.
Kamu juga harus bersumpah.
Bahwa kejadian pada saat itu.
Aku dalam kondisi yang tidak sadar.
Kamu juga harus bersumpah.
Aku tidak ingat apa-apa.
Dan aku tidak pernah merasa pernah menyentuh kamu, Cynthia.
Jelaskan sama Bella, Pa.
Jelaskan yang sebenar-benarnya, Pak.
Papa akan telepon Bella.
Gak usah, Pa.
Afif benar, Ma.
Bella harus tahu yang sebenarnya.
Jangan sampai dia hanya mendengar sebelah pihak.
Bisa bicara dengan Bella?
Tante Bella udah gak ada.
Udah nggak tinggal di sini.
Ini dengan siapa?
Iya, Marta.
Saya tahu kamu pasti masih marah.
Kamu berikan teleponnya ke Bella.
Ada hal penting yang harus Bella bicarakan dengan Afif.
Karena ini ada kesalahpahaman.
Bella nggak ada di sini.
Dia nggak pulang ke sini.
Bella nggak ada di situ.
Lalu ada di mana dia?
Saya nggak tahu, Om.
Emang dari kapan Bella udah pergi?
5 jam yang lalu.
Sudah 5 jam Bella pergi.
Om baru telepon saya sekarang.
Kamu ini apa-apaan sih?
Dengar nama Bella, langsung aja kamu mau pergi.
Sadar dong Afif, kamu ini lagi sakit.
Bukan dalam keadaan sehat.
Sebagai anak kandung Mama.
Seharusnya Mama mengerti bagaimana perasaan Afif yang sebenarnya.
Afif juga ingin, Ma.
Berkumpul dengan istri dan anak Afif.
Afif, kenapa sih kamu selalu menginginkan Bella untuk tinggal di sini?
Dan kenapa kamu selalu mau menceraikan aku?
Aku mengandung anak kamu, Afif.
Afif, kamu tahu dong.
Kalau perempuan yang sedang hamil itu gak bisa diceraikan begitu saja.
Kalian berdua gak usah ikut campur.
Setelah anak itu lahir.
Aku akan menceraikan kamu.
Sampai masa idahmu selesai.
Tapi sekarang yang terpenting.
Kamu harus menjelaskan semuanya pada Bella.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Afif mau ke mana?
Afif, mau ke mana?
Papa jangan diam aja dong.
Larang, Afif kan lagi sakit, Pak.
Belum sehat, Pa.
Afif akan baik-baik saja.
Yang harus dikhawatirkan itu adalah Bella dan anaknya.